Di tempat lain, tepatnya di Banyuwangi, Jawa Timur.
Bertemu dengan para perajin dan pelaku UMKM.
Di Dusun Tegal Pakis, Kecamatan Kalibaru.
Dalam kunjungannya tersebut, Sandi mencoba membuat alat masak dandang.
Yang disambut antusias para perajin.
Selain itu, ia menyebut perajin alat dapur adalah profesi yang sulit.
Dan membutuhkan keahlian khusus.
Sandi mengapresiasi para perajin.
Karena dengan kesulitan itu mereka tetap bisa membuat alat dapur berkualitas.
Dan tidak kalah dibanding hasil pabrikan.
Sandi juga berjanji akan semakin mensejahterakan perajin.
Dengan memberi bantuan alat produksi dan pelatihan pemasaran.
Sebab menurutnya para perajin kurang diperhatikan oleh pemerintah pusat.
Mereka perlu bantuan.
Di situ pemerintah harus ikut terlibat, ikut terjun, ikut hadir.
Kedua adalah harganya jangan bergejolak bahan bakunya.
setelah itu sandi mengunjungi beberapa pemerintah
Mengunjungi beberapa tempat lain untuk bertemu dengan guru honorer, ulama, dan kiai.
Serta meresmikan rumah juang pemenangan Prabowo Sandi di Banyuwangi.